Membaca ayat suci Al-Quran adalah salah satu cara yang biasa dilakukan Iqbal Aryo.
Untuk mengisi waktu di sore hari sambil menunggu waktu berbuka puasa.
Meski tidak dilakukan setiap hari,
Pria berusia 24 tahun ini mengaku cukup sering meluangkan waktu menunggu berbuka di masjid.
Baik seorang diri ataupun bersama rekan-rekannya.
Biasanya kan kalau saya keluarnya habis ini ya, habis asar.
Mumpung asar di masjid, ya udahlah sejam dulu di sini.
Gitu, kalau misal keluar juga terlalu rame.
Nanti pas udah jam 4.30 baru gitu kita cari makan.
Kita cari tempat lah, tempat nongkrong yang bisa ditongkrongin dari 4.30.
Sementara Syarifah Zuraida memilih untuk menunggu waktu berbuka dengan berjalan-jalan.
Sambil berburu makanan.
Biasanya, ia akan mengunjungi berbagai pusat jajanan di Bandung.
Kalau ngabuburit mah ya, yang penting mah jajan ya buat nanti buka puasa gitu.
Karena kan kebetulan ini kalau lagi males masak, ya udah paling ngabuburit keluar gitu.
Kalau enggak ya di rumah masak ngabuburitnya.
Dalam bahasa Sunda, ngabuburit berasal dari kata ngalantung ngadagoan burit.
Yang berarti bersantai sambil menunggu waktu sore.
Istilah ini kemudian diserap ke dalam bahasa Indonesia.

Dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia edisi kelima, kata dasar burit memiliki arti sore.
Kemudian turunannya mengabuburit.
Artinya adalah menunggu azan maghrib menjelang berbuka puasa pada waktu bulan Ramadan.
Tidak ada literatur resmi yang menunjukkan sejak kapan istilah ngabuburit dipakai oleh masyarakat Pasundan.
Namun, kegiatan yang biasa dilakukan masyarakat pada tahun 1900.
Adalah bermain di taman atau lapangan olahraga selain mengaji di masjid.
Jadi kegiatan olahraga tradisional yang kita lakukan, ya, satu contoh umpamanya.
Ketika saya di masjid sebelum Ustadz memanggil untuk melakukan baca tulis Al-Quran ya.
Diajar oleh beliau ya. Kita dengan teman-teman itu biasanya melakukan gobak sodor atau serodot gaplok.
Dalam ajaran Islam memang tidak ada aturan baku bagaimana cara menghabiskan waktu jelang berbuka.
Selama kegiatan yang dilakukan tidak membatalkan puasa atau mengurangi pahala dalam ibadah puasa, maka boleh dilakukan.
Nah, kalau seandainya ngabuburit, apa yang harus kita lakukan?
Berarti mengisi di luar daripada dua hal itu.
Kita harus menghindari yang al-muhlikat dan al-mubtilat.
Misalkan kita isi dengan tilawah.

Setelah itu kita isi juga dengan mencari takjil ya.
Yang pasti hal itu adalah positif dan tidak melakukan perbuatan dosa.
Olahraga ringan, berkumpul bersama teman atau keluarga, atau membaca buku juga bisa menjadi pilihan lain untuk mengabuburit.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.